Loh, kok
Tadinya, aku ingin mewariskan kapak naga geni 212 ini kepada Suranyata.
Tapi aku memang sudah punya firasat tidak baik atas dirinya.
Kapak pusaka ini akan kuserahkan kepadamu.
Melengkapi ilmu yang kuturunkan seluruh.
Untuk masa sekarang, sangat langka orang yang mampu menandingi kepandaianmu.
Sekarang buka bajumu. Buka baju?
jangan banyak tanya
Ulurkan juga telapak tangan kananmu.
Lalu kau pejamkan matamu.
Di kapak pusaka ini telah menyatu dalam jiwa, darah, dan dagingmu.
Angka 212 yang ada di dadamu berarti kau tidak boleh sombong atau takabur.
Karena Gusti Allah tidak senang dengan orang semacam itu.
Angka 212 yang ada di telapak tanganmu. Berarti kau harus pergunakan untuk membela yang benar dan bertindak di jalan yang benar.
Wejangan Eyang Guru, saya junjung tinggi.
Terimalah kapak naga geni 212 ini.
Batu sakti ini adalah pasangan kapak Naga Geni 212.
Kau dapat menghanguskan satu rumah, bahkan satu desa, dengan menggosokkannya pada mata kapak pusaka itu.
Janganlah kau pergunakan untuk hal-hal yang tidak benar.
Terima kasih, Eyang.
Terima kasih, Eyang Guru.
Terima kasih, Eyang.
Dasar guru gendeng.
Pergi seenaknya saja.
Kurang ajar. Berani memaki aku.
Ampun, Eyang. Ampun. Ampun, Eyang. Ampun. Aku tidak berani lagi memaki Eyang. Ampun.
Guru, kapan kita bertemu lagi?
Selama langit masih biru, selama matahari terbit di sebelah timur, kita pasti bertemu lagi.
janganlah kau berguna
3
Belum?
Sableng.
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
Hai.
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
Nie.
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
janganlah kau berguna
Pak, Pak, ikut rakitnya, Pak.
Iya, aku ingat.
Eyang Sinto Gendeng pernah mengajarkan ilmu meringankan tubuh.
Lho, kok iso to? Ya!
Sekarang, berakhirlah kerajaanmu.
Eh, jangan melakukan kekerasan terhadap orang yang sudah tidak berdaya.
Rupanya kau yang menghancurkan rencanaku.
Siapa itu? Lara.
Dia orang yang kuceritakan dulu, Kanda.

Eh, eh.
Oh.
jangan lupa like share dan subscribe ya